Bupati Cianjur Herman Suherman menyatakan jumlah korban meninggal di Cianjur, Jawa Barat pasca gempa bumi 5,6 magnitudo yang terjadi 21 November 2022 lalu sebanyak 602 orang.
Hal ini disampaikan Herman Suherman dalam konferensi pers pada Rabu sore.
Herman mengaku jumlah terbaru korban meninggal ini didapat dari hasil pendataan Dinas Sosial Kabupaten Cianjur di lapangan.
Sebelumnya, jumlah korban meninggal dunia yang terdata di Badan Nasional Penanggulangan Bencana sebanyak 335 orang.
Dari koordinasi Bupati Cianjur dengan BNPB diketahui, data 335 orang korban meninggal tersebut adalah data laporan yang masuk di rumah sakit dan puskesmas.
Menurut Bupati Cianjur, perbedaan data terjadi karena banyak warga yang keluarganya meninggal saat gempa tidak melapor dan berinisiatif memakamkan sendiri keluarganya yang meninggal.
Termasuk warga yang berada.
Di pedalaman Cianjur sulit dijangkau.
Dari pendataan ulang berdasarkan keterangan dari RT RW, kelurahan hingga kecamatan, total korban jiwa akibat gempa Cianjur bertambah 3.
Dari 335 menjadi 602 korban jiwa.
Nah, kita datang dan akhirnya seperti ini.
Bahkan kemarin dari BPD itu sebetulnya bukan 602, 600.
Dan itu sisanya saya anulir karena by name by address-nya nggak jelas.
Sehingga yang valid itu 600.
Ya, 602, dan juga barusan sudah cross check dengan BNPB, bisa oke, nggak jadi masalah.
Karena itu datarnya jangan ada lapangan.
Tinggal kita validasi data di websitenya BM.